Pemprov DKI Jakarta untuk membenahi ibu kota tak mudah untuk diwujudkan ternyata.
Iya, penggusuran yang dilakukan di atas lahan negara tidak serta-merta menyelesaikan masalah penataan kota.
Sejak didaulat memimpin DKI Jakarta, Basuki Cahayapurnama setidaknya sudah 13 kali melakukan penggusuran.
Penertiban kawasan bantaran Kali Ancol Pinangsia yang ditempati 114 keluarga adalah penggusuran pertama di era Ahok.
Penggusuran sempat ricuh meski sudah dikerahkan 200 petugas gabungan dari Brimob, kepolisian, dan TNI.
Penggusuran permukiman di Kampung Pulo, Jakarta Timur juga berlangsung ricuh.
Keluarga yang tinggal di bantaran Kali Ciliwung menolak dipindahkan.
Penggusuran kawasan Kalijodo yang dikenal sebagai tempat pelacuran pada Februari lalu juga menyita perhatian.
Keluarga yang tinggal di kawasan ini sempat menolak pindah.
Tetapi penggusuran berlangsung tertib.
Kericuhan justru terjadi saat penggusuran di kawasan luar Batang, Jakarta Utara pada 11 April.
96 keluarga yang tinggal di kawasan ini menolak dipindahkan ke rumah susun yang disediakan.
Beberapa minggu setelah digusur, ternyata sebagian warga memilih kembali ke permukiman lama.
Meski tempat tinggal mereka kini sudah rata dengan tanah.
Upaya revitalisasi dengan cara penggusuran ibaratkan dua mata uang yang berbeda.
Di satu sisi memiliki tujuan untuk mengembalikan fungsi lahan dan juga menata kota agar lebih baik.
Tapi sisi lainnya hampir selalu meninggalkan persoalan baru.
Seperti harus memberikan kehidupan yang layak dan juga pekerjaan bagi mereka-mereka yang tergusur.
Tapi satu hal yang perlu diingat, bahwa dalam amandemen, negara berkewajiban untuk melindungi dan juga memberikan kesejahteraan kepada seluruh warga negaranya.
Tak terkecuali mereka yang tergusur.
Menata kota tak cukup hanya dengan merelokasi warga ke rumah susun.
Penataan kota juga harus memperhatikan dampaknya terhadap penghidupan warga yang digusur.